Menikmati ice cream rasa coklat, vanila, atau yang lainnya pasti sudah biasa.
Tetapi bagaimana dengan ice cream rasa sayur?
Nah, sebuah komunitas ibu rumah tangga di Jember berinovasi membuat ice cream dengan bahan aneka jenis sayur mayur.
Selain sehat, ice cream ini ternyata juga digemari anak-anak sekolah.
Di Kelurahan Kebonsari, Jember inilah komunitas ibu rumah tangga yang menggemari tanaman hidroponik.
Berinovasi membuat ice cream berbahan baku aneka jenis sayur.
Ice cream sayur dibuat dengan memilih aneka jenis tanaman sayuran hidroponik.
Seperti sawi, selada, lettuce, dan beberapa jenis sayur lainnya.
Sayur untuk bahan baku ice cream dicampur dengan air secukupnya dan dihaluskan.
Setelah itu dicampur dengan susu cair dan gula pasir.
Setelah itu, adonan ice cream sayur dipindah ke dalam gelas dan dimasukkan lemari pendingin selama 6 jam.
Selain dijual di kalangan terbatas, ice cream sayur tanpa bahan pengawet juga telah dipasarkan di beberapa sekolah di kota Jember.
Kalau es krim umumnya biasanya kan diberi aroma apa rasa ya, perasa, misalkan mau es krim stroberi.
Sebenarnya kan jarang-jarang ya mau beli es krim, apa dikasih es stroberinya langsung.
Kalau kita sayuran ya memang asli dari sayurannya.

Ide awal pembuatan ice cream sayur ini berasal dari keprihatinan karena anak-anak di zaman sekarang kurang menyukai sayuran.
Lebih banyak es krim yang beredar itu kan buah.
Jadi gimana caranya saya berpikir anak-anak yang tidak suka sayur kita akalin dengan menu es krim ini.
Ternyata memang berhasil.
Ke depan, ice cream sayur ini akan diproduksi dalam skala besar untuk memenuhi permintaan yang semakin tinggi.
Khususnya permintaan dari koperasi.
Di beberapa sekolah yang ada di Jember.
Saiful Kusmandani, Jember.